Hasil survei konsumen Bank Indonesia di 18 kota menunjukkan masyarakat Indonesia
Masih yakin perekonomian Indonesia akan lebih baik dalam waktu 6 bulan ke depan.
Hal tersebut terlihat dari indeks keyakinan konsumen di bulan September.
Sebesar 110 atau berada dalam level optimis.
Kalau kita tanya konsumen bagaimana kondisi 6 bulan ke depan.
Berarti mereka punya keyakinan dan ini tentunya akan diwujudkan dalam mereka berkonsumsi.
Bahwa 6 bulan ke depan itu akan lebih baik dari sisi penghasilan.
Dari sisi ekspektasi ketersediaan lapangan kerja.
Maupun dari ekspektasi kegiatan usaha.
Secara triwulanan, indeks keyakinan konsumen.
Telah meningkat dibandingkan triwulan sebelumnya.
Optimisme yang meningkat dari konsumen pada triwulan ketiga 2016.
Didorong oleh kenaikan sebagian besar komponen kecuali ketersediaan lapangan pekerjaan.
Selain itu, menjelang momen Natal dan Tahun Baru,
Konsumen memperkirakan juga akan ada kenaikan pada seluruh kelompok komoditas.
Lonjakan harga terbesar diperkirakan terjadi pada kelompok bahan makanan dan makanan jadi.
Saya lebih kepada bahan makanan.
Pokok ya yang sehari-hari ya beras naik turun.
Kemudian bumbu-bumbu ya, cabai kayaknya lagi melambung tinggi gitu ya.
Tapi saya berharap sih dengan ke depan ini akan lebih baik lagi.
Harapannya itu belanjaan bisa murah.
Ke satu tuh cabai nih yang lagi harganya lagi naik daun.
Kayak kecil-kecil kayaknya pada bingung gitu ya.
Banyakan pengangguran kayaknya sih, Mbak.
Bila optimisme konsumen pada perekonomian Indonesia terus berlanjut,
Konsumsi rumah tangga akan tetap menjadi sumber pertumbuhan ekonomi terbesar bagi Indonesia.
Ke depannya bakal lebih bagus.
Tetap saya punya pemikiran seperti itu.
Kalau nggak punya pemikiran seperti itu ya susah.